Dari ibu kota, 21 April kemarin Jakarta punya Pinky.
Nama cewek cantik bukan?
Jangan sensitif gitu dong.
Ini adalah bus Transjakarta khusus perempuan.
Ya, para perempuan pengguna bus Transjakarta menyambut baik peluncuran bus ini.
Mereka mengaku bepergian dengan Pinky lebih aman dan lebih nyaman.
Untuk menikmati layanan Si Pinky ini, para pengguna Transjakarta harus ekstra sabar.
Pasalnya, baru 2 unit Pinky yang dioperasikan PT Transportasi Jakarta.
Itu pun hanya di koridor 1 jurusan Blok M Jakarta Kota.
Setelah menunggu 1 jam lamanya, akhirnya si Pinky pun datang dan siap membawa saya.
Beserta penumpang perempuan lain dari halte busway Blok M menuju halte Jakarta Kota.
Selain desain eksterior yang cukup menarik perhatian, fasilitas di dalam bus Transjakarta khusus perempuan ini.
Atau si Pinky cukup lengkap.
Mulai dari pendingin udara yang terasa cukup sejuk, kemudian ada kamera pengawas atau CCTV.
Dan juga tempat duduk bagi kaum difabel yang tentunya ini ditujukan untuk menambah kenyamanan pengguna bus Transjakarta.
Para pengguna bus Transjakarta pun mengapresiasi langkah
Pemprov DKI Jakarta untuk menyediakan bus Transjakarta khusus perempuan.
Mereka berharap Pemprov menambah jumlah armada bus ini.
Jelas mengapresiasi karena sangat membantu banget gitu loh.
Terutama saat ini kan di Jakarta belum ada bis yang khusus wanita.
Jadi merasa lebih aman daripada bus yang campur-campuran gitu.
Merespon banyaknya permintaan akan jasa bus Minky,
pemprov dki jakarta menolakkan pemimpinnya
Jakarta berencana akan menambah jumlah armada hingga 10 unit pada awal Mei mendatang.
Nah, bagi Anda yang ingin mencoba Pinky, Anda cukup merogoh kocek sebesar Rp3.500 untuk satu kali perjalanan.
Dan silahkan menikmati nyamannya bus Transjakarta khusus perempuan ini.
Dea Kartika, Jakarta.